Sama teman gue. Kenapa?
Enggak, gue nanya aja sih.
Hati-hati kepala Rifki.
Jangan-jangan Miss emang gak denger komputer diketok.
Kok ada motornya Rifki?
Yaudah kita ke rumah sakit ya, gue panggil ambulan.
Ya udah gue tidur di sofa bentar-bentar.
Aduh, Aldino pakai acara nongol ke sini.
Kenapa jadi pingsan lagi sih? Ki?
Lo nyalon di sini juga?
Iya, gue suka nyalon di sini. Eh, lo lagi lihat apa?
Mending lo baca yang ini deh. Ini update terbaru soalnya.
Secara kan lo anak IPS.
Lo tau sendiri kan anak IPS paling antinya pak anak IPA.
Ditambah kemarin lo juga jutek banget kan sama gue pas di toilet itu loh.
Ya ampun, Ra. Itu kan waktu di sekolah. Lo tau sendiri kan, anak-anak IPS tuh gak suka banget kalau gue temenan sama anak IPA.
Jadi kita kan bukan di sekolah, santai aja kali.
Kayaknya gue harus deketin Dewi deh, biar gue bisa tahu ada apa sebenarnya dia sama Opa Davin.
Kayak gue mau potong rambut deh.
Omo, kok rambutnya mau dipotong sih?
Kan rambut lo bagus.
Iya sih, cuman gue kesel banget tau gak sih?
Nih, tuh ujungnya tuh kering banget.
Aigo, rambut lo tuh bagus tau, sayang kalau dipotong.
Mending nih ya, lo ambil treatment creambath. Kayak

Jadi nanti tuh kalau abis creambath rambut lo dikasih vitamin yang ada keratinnya.
Nah, nanti rambut lo bisa lembut lagi deh.
Seriusan dong, udah deh mending creambath aja. Ya.
Ya ampun Rara, lo baik banget sih. Makasih ya.
Sama. Sel? Aldi, lo kok bisa di sini?
Sel, tadi ada paket buat kamu.
Udah. Mendingan lo bantuin gue ya bawa dia ke rumah sakit.
Kok dia ada di sini sih?
Itu kan bisa jelasin ntar. Sekarang kita ke rumah sakit ya. Ayo.
Sel, ngapain bawa ke rumah sakit?
Lo mau bantu gak sih? Hah? Ayo, kalau gak bantu mending pergi deh. Buang-buang waktu tau gak?
Gue gak tau, Ayan kek, hipertensi gue gak tau, ayolah.
Terus aja lo katain gue.
Udah bentar ya.
Berat banget lagi.
Tuh, dua.
Gue sengaja ah, gue berat-beratin nih badan gue biar Aldino ngos-ngosan.
Dewi itu cantik banget.
Gue aja yang cewek suka lihat muka dia, apalagi yang cowok, pasti banyak yang suka juga.
Ditunggu 30 menit ya, Mbak. Setelah 30 menit baru kita bilas. Saya tinggal sebentar.
Rak, by the way enak banget.
Jawab keles, malah cengengesan. Gue tuh penasaran kalau Davin nembak lo, lo terima atau
Dewi gak jawab. Apa jangan-jangan Dewi juga sebenarnya suka ya sama Opa Davin?
Terus gimana kalau Opa Davin juga tahu perasaannya Dewi? Gue gak sanggup deh kehilangan Opa Davin.
Aigo, Dewi lagi chatan sama siapa ya? Jangan-jangan lagi chatan sama Pak Davin lagi.
Dew, lo lagi chattingan sama siapa? Sama teman gue. Kenapa? Oh, enggak, gue nanya aja sih.
sama temen gue kenapa
Titik kepala Rifki.
Kok kamu duduk di belakang?
Jagain Rifki lah.
Kalau dia jatuh gimana?
Udah di depannya sama aku ya. Ayo.
Gue mau jagain Rifki.
Sel, Rifki itu bukan jenis binatang langka yang hampir punah.
Sampai kamu harus jagain kayak gitu, ya.
Udah kita ke depan aja yuk.
Aduh, tuh kan kamu bisa pelan-pelan gak sih?
Ini ya, kalau kamu bantu mending kamu ke depan.
Daripada buang waktu kayak gini.
Cepetan bisa kan?
Tips buat rambut gue. Kalau
Akhirnya rencana gue berhasil.
Gue pelan-pelan bisa ngulik Dewi deh gimana sebenarnya perasaan dia.
Opa Davin.
Asli, kopi susu di sini tuh gak kalah enak sama kopi susu di tongkrongan anak.
Udah, lo berdua percaya aja sama gue.
Eh, kok kebanyakan cewek sih di sini?
Emang ini khusus buat cewek ya?
Ya enggak lah, siapa aja boleh masuk.
Woi, itu bukannya Rara sama Dewi kah?
Ngapain Rara sama Dewi di sini?
Asli, itu Rara sama Dewi.
Kalaupun mau potong rambut ya ujungnya aja dikit banget.
Thank you banget ya.
Eh, Nona ini sejak kapan dekat dengan perempuan IPA ini?
Rara punya rencana apa ya?
Pakai ngafe sama Dewi segala.
Asli, gue baru tahu ada anak IPA deket banget sama anak IPS.
Kenapa sih kalian pada kepo banget?
Beta ini tuh cuma sayang sama beta punya kawan.
Beta takut saja kalau nanti nona dikerjain sama anak IPA ini.
Gue harus duduk dekat mereka.
Rara pasti kepoin soal gue ke Dewi nih.
Nadif, lo denger ya, ini tuh bukan lagi di sekolah.
Jadi mau gue temenan sama anak IPA atau Rara temenan sama anak IPS.
Gak ada sangkut pautnya dengan lo.
Oh, jadi bagitu, Nona.
Omo, ternyata Dewi gak cuma cantik.
Dia keren banget deh, bisa tegas.
Gas dan bikin si Nadif yang bawel dan ngeselin itu mingkem.
Aigo, Rara jadi iri deh.
Kapan ya Rara bisa berani kayak Dewi gitu?
Aduh, pakai beneran ke rumah sakit lagi.
Ini kalau gue tiba-tiba bangun terus ngaku pura-pura.
Bisa ngamuk dia tuh.